Suasana tegang terasa saat tim Kejaksaan Tinggi Sumatera Selatan.
Akan menahan Cik Maimunah, nenek berusia 80 tahun.
Yang tinggal di Jalan Simpang 4 Bakaran, Kelurahan Talang Putri.
Kecamatan Plaju, Palembang, Kamis pagi.
Adu mulut terjadi lantaran keluarga Cik Maimunah.
Berusaha menghalangi tim eksekutor yang memaksa.
Membawa nenek Maimunah dalam kondisi sakit.
Meski tim kejaksaan turut mendatangkan tenaga medis.
Untuk memeriksa kondisi kesehatan nenek Maimunah.
Anaknya bersikeras tidak ingin orang tuanya ditahan.
Setelah diperiksa kondisi kesehatannya,
Nenek Maimunah terbukti dalam kondisi tidak sehat.
Kita sudah memanggil secara patut.
Dan dari pihak kuasa hukum.
Ibu Cik Maimunah.
Yaitu Ibu Siti Sarah.
Rahmawati mengirim surat kepada kami mohon penundaan.
Kita minta petunjuk kepada pimpinan kita.
Agar dilakukan pemeriksaan kesehatan terlebih dahulu.
Dan pemeriksaan COVID-19.
Nenek Maimunah divonis dan ditahan 3 bulan penjara.
Terkait kasasi dari Mahkamah Agung.
Atas kasus dugaan pemalsuan surat tanah.
Seluas 6.000 meter.
Sebelumnya, Cik Maimunah diputus bebas.
Oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Palembang.
Namun Mahkamah Agung justru mengabulkan.
Putusan kasasi dari jaksa penuntut umum.
Selaku pemohon kasasi. Hanif Hairandi.